Partai Bulan Bintang sudah memutuskan Ketua Umum Yusril Ihza Mahendra sebagai calon presiden yang akan mereka usung pada 2019.
Namun dinamika politik yang berkembang dapat mengubah keputusan tersebut.
Partai itu juga tidak menutup kemungkinan apabila Ketua Umum PBB tersebut diusung sebagai cawapres pada
2019 nanti. Bulan Bintang dalam keputusannya sudah menetapkan bahwa Pak Yusril adalah calon presiden dari Partai Bulan Bintang.
Tetapi nanti akan kita perbarui di Mukernas yang akan kita lakukan di bulan April ini.
Tapi yang paling penting adalah calon presiden itu bukan harga mati.
Ini politik sangat cair, sangat dinamis.
Kalau memang arahnya untuk memperbaiki bangsa ini, Pak Yusril harus diposisikan nomor 2.
Ya tentunya kita anggap itu sebagai salah satu sumbangsih yang terbaik untuk bangsa ini.
Ya, saya katakan saya akan dorong untuk ambil nomor 2.
Tapi kalau peluangnya ada nomor satu, ya kita rebut.
Peluang nomor satu. Yang penting jadi.
Sementara itu, Partai Bulan Bintang masih belum menentukan sikap terkait wacana dibentuknya poros ketiga dalam Pilpres 2024.
PBB lebih menekankan pada pencarian figur-figur yang tepat guna menghindari skenario calon tunggal dalam pemilihan presiden 2019 nanti.
Sukmo menilai skenario calon tunggal dapat mengancam kualitas demokrasi dan reformasi yang selama ini sudah berjalan.
Saya kira nggak relevan kalau sekarang kita bicara poros.
Yang relevan sekarang adalah mencari calon presiden yang mampu memperbaiki bangsa ini.
Sebagaimana kita paham sekarang ini kan, hutang kita sangat tinggi, pengangguran masih sangat tinggi, perekonomian berjalan sangat lambat.
Jadi mau poros 1, poros 2, poros kiri kanan, selama itu tujuannya adalah menghasilkan calon presiden yang berkualitas.
2, 3, 4 boleh-boleh saja.
Tapi sekali lagi, kalau kemudian porosnya menjadi poros tunggal, itu yang harus kita.